Bang, bubur empat.
Tunggu ya 10 menit lagi, Pak ya.
Gak boleh begitu.
Eh, kalau rezeki jangan ditolak.
Kenapa ketawa, Pak?
Ada yang lucu?
Ya ampun, Lam, lu kagak tahu gue.
Mahmud, adiknya Haji Muhyiddin.
Udah 20 tahun, Bang.
Ke mana aja lu selama ini?
Kerja, Pok, diajak temen ke Kaledonia.
Udah gitu habis kontrak.
Aye pusing muter-muter aja.
Pokoknya keliling dunia aja dah.
Orang di kampung di sini.
Belum tentu bisa keliling dunia kayak lo.
Enggak semuanya, Pok, keliling.
Baru sebagian doang.
Iya, ntar kalau punya duit lagi.
Nah, sekarang lu udah makan belum?
Itu dia pertanyaan yang ditunggu.
Nah, kalau gitu lu beberes-beres dulu.
Gue siapin makanannya.
Lu beli makan banyak banget.
Dia bakal membantu kita.
Mengangkat derajat kita.
Kan keliling dunia.
Makan sop sama sate.
Selama ini kan dia makan itu.
Burger sama.
Kayak mie gitu loh.
Nah iya yang itu.
Ya biasa makanan bule.
Emang lu di sana kerja apaan?
Di peternakan, ngurusin sapi impor.
Dia nih yang bakal nolong kita.
Yang bakal angkat derajat kita.
Bawa duit banyak dong.
Pokoknya sampai nggak hitung dah.
Kalau nih orang banyak duitnya.
Buat bayar utangnya si Robi.
Karena buat muter-muter.
Menikmati.
Dunia ciptaan Allah.
Bures dah tuh duit.
Makanya aye kemari mau numpang hidup.
Aye kagak setuju dia tinggal di sini.
Pakai ngejamu dia segala.
Udah abah kehabisan duit.
Eh, malah sekarang dia mau bikin macam macam lagi.
Iya, Umi tadi kirain dia tuh sukses di luar negeri.
Gak taunya belangsak juga.
Nah, sekarang gimana dong?
Sekarang Abah harus usir dia dari sini.
Umi gak mau tahu.
Nggak bisa nerima lu di sini.
Kenapa emang gak nerima?
Kan ayah masih punya hak nih rumah.
Itu kan salah lu sendiri.
Waktu abah meninggal lu kenapa kagak pulang?
Yang penting ayah ada.
Tapi lu kan kagak ada kabarnya.
Hidup atau mati.
Karena kan masih ada.
Usir aja deh, Bang.
Kalau aye kagak boleh di mari?
Abang sama keluarga juga keluar dari rumah nih.
Kok jadi ribut begini sih?
Lagian apa? Terima ada aja.
Tukang di mari berat banget.
Bukan begitu, tapi.
Udah gini aja deh, Bang.
Abang kagak udah.
Ayo tinggal di mari.
Udah cerai 10 tahun yang lalu.
Anak kagak ada.
Makanya nih kalau di mari ini ada perawan.
Tapi ntar aja, ntar aja, ntar aja.
Tunggu ayah kerja dulu.
Aye kagak mau bikin orang belangsak.
Gimana? Setuju kan?
Ntar gue siapin kamar buat lo.
Nah gitu jadi cakep mukanya.
Ini kamar bisa lu pakai.
Lo jangan minta warisan.
Tenang aja, Po.
Sebenarnya Po Hadijah nyuruh aye tinggal di situ.
Kayak keranjang tape tumpuk-tumpukan.
Tapi kalau mau ikut pembagian warisan itu harus secara hukum Islam.
Ya, yang kita kenal sebagai hukum pembagian warisan secara cepat.
Supaya itu warisan gak nimbulin masalah.
Dia gua sekolahin di Kairo.

Oh, Kuliatul Banat Al Azhar.
Tapi aneh ya, anaknya pinter.
Abang lu ini sudah dua kali naik haji.
Kagak ada urusan.
Ya, kita sambut hari ini dengan penuh semangat.
Ya, mudah-mudahan pekerjaan kita hari ini.
Mendapat berkah dari Allah Swt.
Nah, seperti biasa.
Sebelum kita keliling.
Kita baca doa dulu.
Wa afiatan fil jasad wa barokatan fi rizki.

Amin ya robbal alamin.
Yang semangat yo.
Ini kampung kagak berubah.
empat puluh tahun gue tinggalin begini begini aja
Ini masih rumah Somad, Pok.
Enak aja, rumah gue.
Mana gue tahu.
Kagak tahu.
Eh, emangnya gue ngurusinnya begituan?
Epok, jadi perempuan jangan galak-galak.
Keguguran baru rasa lu.
Siapa tuh, Pok?
Tahu tuh orang baru kayaknya.
Orang baru kok sok tau banget di kampung ini ya.
Waduh, Mat, pada kabur.

Kayaknya situasinya kagak berubah, Mat.
Apes lagi dah gua.
Kalau sampai kagak laku nih.
Aduh, setoran gimana ya, Mat ya?
Kagak tahu dah gua, Bang.
Bubur empat.
Maaf ya, baru aja buka.
Tunggu ya 10 menit lagi, Pak.
Boleh begitu.
Eh, kalau rezeki jangan ditolak, Pak Mali.
Kenapa ketawa, Pak?
Ada yang lucu?
Ya ampun, Lan.
Lu kagak tau gue.
Mahmud, adiknya Haji Muhyiddin.
Yang dulu kecil kita berantem mulu.
Ya Allah, udah segede gitu.
Hebat si Salama.
Usaha buburnya maju ya.
Ya alhamdulillah deh.
Lu ke mana aja gak pernah kelihatan.
Biasa, gue muter-muter keliling dunia.
Ternyata dunia tuh nggak segede Betawi doang.
Yang namanya Betawi cuma semprit dibandingkan dunia.
Emangnya udah muter ke mana aja sih?
Ke belahan bumi selatan.
Itu daerah dingin.
Pertama nih ke Kaledonia, New Zealand, Australia.
Di mana itu?
Sebelah mana Mekah ya?